Ya, Imlek ini sudah hitungan jam dan untuk menyambut tahun baru Imlek kita akan cek ya bagaimana kira-kira peruntungan sio Anda mungkin di tahun tikus logam ini.
Sudah bersama saya di sini ahli Feng Shui yaitu Ko Julius Fang.
Selamat malam.
Saya mau duduk dengan nyaman dulu karena setelah ini saya akan tanya banyak kepada Ko Julius.
Ini bagaimana nih kira-kira? Apa sih sebenarnya makna dari tahun ini?
Di tahun ini kan berarti tahun tikus logam.
Sebenarnya apa sih maknanya dari tikus logam ini, Ko?
Oke, tahun tikus logam kan kita tahu ya, setiap tahun kan energinya dinamis berubah.
Jadi memang tikus adalah yang pertama di urutan pertama.
Jadi kalau ditanya tahun tikus logam, makna awalnya sudah pasti adalah tahun perubahan dulu.
Oke, kemudian siklus tikus ini setiap 12 tahun akan terulang kembali.
Tetapi ketemu tikus logam nanti 60 tahun sekali nanti akan ketemu lagi tikus logamnya.
Nah, karakter dari tahun tikus logam, tikus adalah berelemen.
Jadi tidak mewakili sifat binatangnya.
Kemudian elemen air kecil ini dia seperti bayangkan seperti asap, embun, kabut ya.
Itu biasanya kelihatannya misterius.
Oke, kemudian tenang, ya, kemudian suatu hal yang kelihatannya bikin orang itu agak khawatir karena nggak terlihat apa yang ada di dalam kabut itu.
Di tahun tikus logam ini akan banyak kejutan atau seperti apa?
Boleh dibilang kejutan.
Tergantung bagaimana kita menyikapinya.
Karena kan dalam feng shui sendiri kan menggunakan yin yang.
Ada sifat yang yangnya, ada sifat yinnya.
Oke, di dalam yang pasti ada yin, dalam yin pasti ada yang.
Di dalam tahun yang sulit pun kalau kita mau berusaha dan mencari peluang yang baik, maka tetap akan bisa menghasilkan keuntungan ataupun kemajuan.
Berarti bisa dikatakan bahwa satu hal yang menjadi highlight dari tahun tikus logam ini adalah itu tadi penuh kejutan, penuh tantangan.
Harus penuh perjuangan juga berarti.
Yang perlu diperhatikan juga adalah Mayfrey bahwa tikus tadi kan tadi elemen air kecil ya.
Oke, biar lanjut saya lanjutkan sedikit.
Air kan tadi ada karakternya fleksibel, kemudian bijak, penuh strategi dan sebagainya.
Nah, itu sifat positifnya air ya.
Tapi sifat negatifnya perlu diketahui, yaitu orangnya kadang penuh rahasiaan, licin, ya licik, kemudian penuh kekhawatiran, gelisah, takut.
Nah, tikusnya datang dengan elemen logam besar.
Nah, logam besar ini yang bikin masalah di tahun ini.
Logam adalah elemen yang paling nyaring.
Karena dalam lima elemen, elemen yang paling berbunyi paling keras adalah elemen logam.
Dengan demikian logam bisa diwakilkan dengan suatu sifat heroik.
Karena bayangkan logam itu seperti pedang atau kapak.
Biasanya dipegang oleh para pejuang, tentara seperti itu ya.
Nah, oleh karena itu di logam ini kalau sifat positifnya akan buat orang tuh lebih kuat, lebih heroik, lebih berani ya, lebih bersuara.
Dan sifat yang kurangnya adalah karena.
Karena apa, senang bersuara, kadang bisa kebablasan dalam berpendapat.
Kemudian kadang ceroboh ya ataupun impulsif dalam mengambil tindakan tergesa-gesa seperti itu.
Dan logam sendiri sifatnya destruktif.
Artinya apa? Kadang bisa kasar, galak, kalau nggak suka main berantem, atau bahkan yang paling ekstrim adalah membunuh ya.
Seperti itu. Jadi tahun ini logam ini bisa akan membuat satu kesulitan dalam kehidupan kita.
Intinya seperti itu.
Lalu apa yang harus kita lakukan nih, terutama beberapa shio-shio kan pasti berbeda.
Treatmentnya. Apa secara umum apa yang kira-kira harus dilakukan agar itu tadi terhindar dari tidak terlalu nyaring lah untuk bisa ada di tahun tikus logam ini?
Nah, di tahun tikus logam sebenarnya kita membutuhkan kontrol diri yang cukup baik.
Oke, karena tahun ini tadi saya bilang bahwa dalam logam yang mewakili suara, suara dalam hal positif berarti adalah adanya istilahnya tren industri musik yang akan bagus.
Itu yang sifat positifnya kalau ditanya.
Tapi sifat yang kurangnya dari suara ini adalah suatu hal yang kritik.
Yang keras ataupun demonstrasi yang sifatnya kebablasan.
Nah, setiap shio otomatis diperlukan kontrol diri untuk menjaga ucapannya, menjaga think before you speak and think before you act.
Oke, apalagi dalam sosial media ataupun di ruang publik.
Jadi dengan demikian, kalau pada saat kita berpikir dulu sebelum kita ngomong dan sebagainya ataupun menyebarkan berita dan sebagainya.
Tahun ini akan menjadi tahun yang cukup aman dan cukup stabil di Indonesia khususnya.
Oke, tetapi kalau misalnya logamnya ini diawali dengan
Misalnya ada seseorang yang kritik tidak suka, kemudian ataupun satu berita yang tidak enak, kemudian karena jiwa heroiknya muncul.
Oh, mau share dan sebagainya kan ya.
Dan akhirnya yang terjadi adalah apa?
Yang terjadi adalah orang akan melakukan tindakan sembrono dan impulsif.
Contohnya nggak suka langsung demo aja.
Begitu ada demo atau main hantem saja, dan so sorry, rupanya ini hoax atau apa gitu kan ya.
Berarti harus lebih hati-hati lah.
iya kayak gitu
Biar tidak jadi bumerang untuk diri sendiri gitu ya.
Semua shio begitu.
dalam hal apapun ya berarti ya
Kehidupan kita.
Jadi di tahun tikus logam ini akan lebih banyak lagi.
Sifat-sifat impulsif, tapi itu tadi kita harus self controlnya harus lebih berarti.
Harus lebih kuat tahun ini.
harus lebih kuat
Tapi kalau kita bicara soal Imlek, ini kan biasanya identik dengan shio ya, Ko ya.
Nah, kira-kira kalau dari CEO CEO ini mungkin pada nunggu ya di rumah.
Yang paling beruntung kira-kira di tahun ini apa?
Yang paling beruntung tahun ini, beruntung itu artinya lebih banyak mendapat kelancarannya.
Bukan berarti langsung kaya mendadak ya.
Karena tidak ada judulnya kayak mendadak dalam perhitungan sio.
Oke, pertama adalah shio kerbau.
Jadi shio kerbau.
Kedua adalah Sio Naga.
Ketiga adalah shio monyet.
Nah, khusus monyet dia ada sedikit kerikil juga.
Tapi tetap overall masih hoki.
Oke, berarti kerbau, naga, monyet.
Tapi detailnya seperti apa nanti kita akan terus membahas ya Ko ya.
Tahan dulu karena kita mau jeda dulu.
CNN Indonesia Connected akan kembali.
Ya, masih di CNN Indonesia Connected.
Dan masih bersama saya.
Di sini Ko Julius Fang yang merupakan ahli Feng Shui.
Tadi kita sudah sempat membahas kira-kira sio apa nih yang diprediksi akan cuan cuan cuan di tahun 2020 ini.
Tadi sudah sempat disebut bahwa kerbau, kemudian ada juga naga dan juga ular. Monyet.
Sorry, oke, boleh dijelaskan lagi, elaborasi lagi kok.
Oke, kalau tiga sio ini kerbau, naga, dan monyet.
Sudah pasti akan lebih banyak menemukan kelancaran.
Dalam arti orang akan lebih.
Suka sama dia.
Oke, tergantung apa profesinya.
Kalau mereka adalah bos, berarti customer suka sama produk dan jasa mereka.
Sedangkan kalau mereka adalah karyawan, berarti bosnya suka sama dia.
Kalau yang orang pada umumnya biasanya itu diwakili dengan mudah diterima di mana saja.
Kemudian meskipun dia ada sedikit apa istilahnya konflik di dalam kehidupan.
Tetapi orang akan bisa tetap bisa mengalah buat dia.
Dan juga pasti akan ada orang yang bisa memberikan bantuan dalam kesulitan.
Jadi kalau dimaknai dalam bekerja mencari uang.
Artinya orang dengan tiga sio ini jangan mengurung diri.
Harus lebih membuka diri dalam pergaulan.
Justru harus lebih semangat kerjanya ya.
Biar cuannya makin dapat banyak.
Nah, ini adalah saatnya mereka itu lebih populer.
Terkenal di tahun ini.
Jadi kalau mereka membuka network pergaulan dan sebagainya.
Istilahnya tidak hanya di dalam kantor untuk rumah.
Tidak hanya di dalam rumah.
Akan bisa memberikan kesempatan yang bagus dalam bisnis dan keuangan mereka.
Jadi secara tidak langsung akan memberikan keuangan yang bagus buat mereka juga di tahun ini.
Kalau tadi kan kita udah ngomongin soal cuan nih Ko ya.
Ada juga istilah ciong gitu ya.
Atau clash gitu.
Nah, kira-kira ini shio-shio apa saja nih yang berpotensi untuk ciong?
Di tahun 2020 ini.
Dan apa yang harus mereka lakukan biar tetap bisa survive?
Nah, yang buat yang shio yang kena ciong atau clash.
Ini ada 5 ya.
yang dari yang terbelakang
berat dulu ya
Terberat, menengah sampai ringan.
Siap-siap ya deg-degan nih.
Yang terberat pertama adalah shio kuda.
Kedua sio kambing.
Keempat adalah shio kelinci.
Dan kelima shio tikus itu sendiri.
Tetapi dalam 5 yang kena ciong ini.
Dalam Demand Ciong Kena Ciong ini.
Kemudian ayam dan tikus.
Ini tetap dalam hal income masih tetap oke.
Tetap oke ya.
Nah, yang perlu things to take note adalah.
Yang perlu diperhatikan adalah.
Bahwa ciong sendiri bukan berarti sial, Mevri ya.
Pemirsa di rumah.
Diluruskan.
Jadi setiap kali kalau dibilang ciong.
Wah, lemas sudah.
Udah langsung sudah tutup.
Udah nggak mau baca.
Nggak mau lagi udah Nggak mau.

Nggak bakal percaya dan sebagainya.
Justru pada saat kita ciong ini.
Kita mesti berterima kasih sama Tuhan.
Kalau setiap kalau kita belajar itu.
Pasti ada ujian kan ya.
Nah, pada saat kita mau menempuh ujian ini,
Harus belajar dong.
Keluar dari zona nyaman kan.
Biasa kita santai-santai main gadget.
Begitu hujan kita harus.
Wah, harus hafalin.
Baca review lagi kembalikan ya.
Dan kemudian pada saat.
Kehidupan kita, kita mendapatkan ujian ini.
Berarti kita akan banyak tugas.
Kemudian banyak pikiran.
Yang harus kita selesaikan satu persatu.
Banyak kesibukan yang harus.
Jadi biasanya lebih santai.
Kemudian sekarang lebih.
Lebih banyak aktivitas.
Atau perubahan dalam hidup.
Ciong atau kelas.
Berarti adalah perubahan.
Atau ketidakstabilan.
Plus ujian pada saat bersamaan.
Gimana perlu antisipasi.
Supaya bisa naik kelas.
Dengan cara memberikan yang terbaik dan.
Dan sudah kita perhitungkan.
Nah, contohnya kita mau berubah nih, Maifri.
Karena tadi kan.
Ko Yunus kan bilang bahwa.
Ini adalah perubahan.
Dan suatu saat kita berpikir.
Sudah di pekerjaan karir saya.
sekarang ini ya
Berarti kalau yang masuk dalam.
Sio-sio yang dinilai akan ciong ini.
Apakah kemudian waktu yang tepat?
justru mengambil keputusan besar
keputusan untuk berubah
Atau justru jangan dulu?
Kan perlu diingat bahwa.
Ciong artinya adalah ketidakstabilan atau perubahan.
Setelah kita hitung untung dan ruginya.
Kemudian lebih banyak.
Jadi kita mengambil keputusan dengan
Dengan resiko yang sudah terkalkulasi.
Jadi artinya apa?
Artinya contohnya saya mau.
Saya sudah muak bekerja sama orang.
Sendiri. Saya tidak mau lagi terima perintah dari orang.
Kan ya. Saya mau jadi bos saya sendiri.
Ya, kemudian.
Kemudian dia punya pengalaman.
Kebetulan ada bidang sama yang mau dibuka.
Untung ruginya apa?
Lebih banyak untungnya.
Ya silakan dibuka.
Jadi ciong itu berarti mengamini perubahan tersebut.
Jadi tetapi perlu ingat.
Mau membuka usaha.
Berarti keluar uang.
Terjadi perubahan dalam cash flow-nya dia.
Kemudian akan terjadi perubahan kegiatan.
Biasanya mungkin karyawan enak.
Jam 9, jam 5.
Tapi sekarang begitu dia kena ciong, ya.
Yang terjadi adalah apa?
Harus bangun jam.
Mungkin jam 7, jam 6 pagi.
Kemudian pulangnya sudah paling larut.
Dan seperti itu.
Dan artinya apa?
Artinya itu semua akan bertambah beban kerjaan dan pikiran.
Pada saat itu berubah tersebut.
Bila disikapi dengan baik.
Dengan antisipasi dengan baik.
Dan hasilnya akan manis di ujungnya.
Itu tadi ya.
Untuk shionya berarti kuda, kambing, ayam, tikus.
Satu lagi, Ko?
Kemudian tikus dan kelinci.
Tetapi sekali lagi perlu diingat.
Bahwa Sion sendiri.
Bukan berarti tidak bisa sukses ya.
Justru malah punya chance yang besar untuk sukses.
Seperti contohnya tikus.
Kalau 12 tahun yang lalu mereka itu sukses besar.
Dan tahun ini bisa sukses besar.
Tapi tahun 12 tahun lalu mereka mengalami banyak kendala.
Dalam kehidupan dan sebagainya.
Dan prepare lah 12 tahun ini.
Kemungkinan hal itu akan come out lagi.
Tetapi mungkin saja dengan intensitas yang berbeda.
Justru untuk melihat bagaimana peruntungan ini.
Kita juga harus lihat bagaimana kondisi di 12 tahun yang lalu.
Kira-kira 12 tahun yang lalu bagaimana kondisinya?
Kurang lebih ya.
Meskipun nggak sampai segitu akurat.
Dari sana kita berangkat.
Oh, 12 tahun yang lalu tikus nih jelek nih buat saya nih.
Dan tahun ini saya harus sadar apa?
Bahwa saya jaga kesehatan.
Karena tikus berarti adalah sakit buat saya.
Dan kalau begitu saya jaga.
Tidak begadang dan sebagainya.
Maka tahun ini meskipun sakit.
Sakit ringan cepat sembuh.
Salah satu cara antisipasinya adalah dengan melihat refleksi di 12 tahun sebelumnya ya.
Kalau tadi kan shio secara general.
Nah, sekarang kita mau bahas soal Indonesia nih ya.
Karena kan Indonesia di tahun 2020 ini banyak nih.
Dinamikanya, dinamika yang akan berlangsung.
Masalah politik juga kita terkait dengan bidang politik juga nanti akan ada pilkada serentak nih kan.

Kemudian ada juga Olimpiade gitu nanti.

Kita bahas soal dinamika pilkada serentak dulu. Boleh.
Di tahun tikus logam ini seperti apa nanti kok?
Pilkada serentak, saya menghimbau kepada pemerintah harus lebih ekstra waspada.
Karena setelah saya hitung perhitungan melalui energi bintang langit, ya.
Rupanya saya menemukan bahwa tahun tikus logam kan orang banyak bersuara belantang, oke.
Mengungkapkan pendapat, berdemonstrasi dan sebagainya.
Jadi dan dengan momen pilkada serentak tersebut.
Berarti ini akan bisa.
Bisa kan keluar.
Ada yang pro ke calon ini dan pro calon tersebut dan sebagainya.
Mereka siap menang tapi tidak siap kalah.
Kemudian bulan September sendiri energi langit sendiri, energi bumi itu nggak sinkron satu sama lain.
Akan mudah terjadi problem.
Nah, saya sudah melakukan riset bahwa ada beberapa kota yang mungkin akan menemukan problem.
Salah satunya misalnya adalah Makassar.
Sumatera Selatan atau Lampung.
Kemudian Jawa bagian selatan.
Sampai ke Jawa.
Agak jauh ke tenggara.
sampai ke jawa
Papua.
Khususnya adalah di area Merauke di sekitarnya sana.
Jadi sudah pasti ini kalau bisa kita antisipasi, contohnya dari KPU atau pihak yang terkait untuk melakukan pilkada serentak tersebut.
Insya Allah moga moga bisa berjalan tetap dengan seperti bagus.
Tapi kalau tidak, then ini akan bisa menjadi chaos seperti yang sebelum-sebelumnya.
Karena masyarakat pemilih Indonesia itu masih punya tipikal sebagian besar.
Well educated dan kurang dalam hal kontrol dirinya masih lemah.
Jadi membela itu terlalu mati-matian mungkin ya seperti itu.
Berarti harus jadi catatan tersendiri ya.
Semua pihak harus kerjasama, kolaborasi semua stakeholders.
Biar jalannya pilkada serentak ini bisa lebih mulus.
Kita bicara soal dunia olahraga nih kan.
Akan ada kontingen Indonesia yang berlaga gitu di Olimpiade.
2020 itu sekitar 24 Juli sampai 9.
Agustus 2020 ini bagaimana kalau dari peruntungannya untuk di tahun ini? Dari 24.

Saya melihat bahwa awal-awalnya kemungkinan masih bisa akan bagus ya sebelum tanggal 7 Agustusnya.
Oke, but setelah lewat dari 7, 8, 9 Agustus ini, saya melihat bahwa dalam hal performa, khususnya Olimpiade yang kita diskusikan ini kemungkinan agak kurang.
Oke, jadi artinya apa?
Artinya kalau saya melihat dari segi positifnya adalah.
Kalau memang bidang olahraga yang bisa dikebut di awal-awalnya, yang bisa untuk memenangkan emas dan sebagainya, ini harus dikebut awal.
Karena kalau lewat dari tanggal 7, luck dari hokinya itu sudah mulai agak kurang.
Artinya kalau memang itu adalah contohnya adalah menunggu babak-babak final contohnya.
Sampel misalnya entah olahraga yang ada final, contoh minta mungkin misalnya sepak bola atau misalnya bulu tangkis ada final dan sebagainya.
Nah, itu agak seperti gembos di.
Di finalnya itu sendiri, kamu ngerti kan ya?
baik baik baik
Jadi yang harus dilakukan adalah tetap preparation, kemudian apa, just do our best ya.
Tetapi kalau ditanya, yes, tetap masih ada possibility meskipun nggak sampai terlalu luar biasa. Ya, semua perlu human factor juga untuk bisa sesuatu.
Itu akan baik. Tetap perform ya, tapi kita sama-sama berdoa agar nanti hasilnya bisa selalu maksimal.
Atlet-atlet Indonesia seperti biasa selalu membanggakan kita.
Ya. Betul, betul.
Terima kasih banyak Ko Julius.
kita tadi sangat bermakna
Tadi sangat bermakna sekali ya obrolannya.
Tadi boleh dicatat ya, ada shio-shio yang tadi sudah disebutkan bahwa akan mungkin mengalami struggle yang lebih lagi di tahun 2020 ini.
Terima kasih banyak Ko sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.